Tahu nggak?
Lu udah buat gue jadi manusia paling konyol dan bodoh di acara ulang tahunnya Rara.
Maafin gue, Vin. Gue terpaksa ngelakuin ini semua.
Lu bilang terpaksa.
Kalau gitu berarti ada yang maksa lo.
Untuk nuker kado gue buat Rara.
Kalau gue jatuh.
Loh, enggak jatuh nih.
Injek tangan aku buat naik.
Nih, aku udah siap banget.
Sampai gue jatuh.
Satu, dua, tiga.
Maaf, maaf.
Gak apa-apa, Neng Beb.
Aku pegangin ya.
Aku pegangin pas di bawah ya.
Gue mau ikat rambut dulu.
Pegangin kaki gue.
kok sempet sempet yang ngikut rambut
Ya karena gue gerah.
Kepanasan, salah.
Gue gerah emang salah.
Ya udah makanya kasih gue ikat rambut gue.
Lu ke tengah dikit dong, masa di kanan gimana sih?
Iya ini udah ya.
Udah tenang.
Neng, Neng Beb.
Eh, lihat aku.
Lihat aku Neng Beb.
Percaya sama aku.
Enggak, mendingan gue tutup mata.
Udah tutup mata deh.
gue udah dikit nih
Kamu pernah lihat transform?
Itu kan trust fall yang di video.
Aku takut beneran.
Kamu harus percaya harus jatuh.
Gak usah ketawa. Enggak.
Buka tangan lo.
Nah, pegang satu lagi.
Satu, dua, tiga.
Ini salah ini nih.
Suara apa tuh?
eh sini sini
Perasaan tadi kayak ada suara jatuh gedebuk.
Beta minta maaf ya, Nona Riva.
Sebetulnya beta tidak ada bermaksud untuk.
Buat Nona Riva tidak nyaman di sini.
Mending sekarang kalian baikan.
Ember, kita semua kan sahabat.
Masa nggak baikan?
Nah, gitu dong.
Akhirnya kalian tuh baikan juga tuh, Pak.
Mereka udah baikan kok.
Mending kita lanjutin lagi di acaranya.
Kalau kalian berdua berantem lagi.
Gue bakal coret muka kalian berdua.
Make arang tau gak?
Ya ampun, Nona Riva.
Beta punya dalam muka ini saja toh.
Belum dicoreng sama arang itu.
Sudah hitam seperti legam begini.
Ember kamorang berdua ini.
Mendukung beta punya permohonan atau karena beta punya muka ini hitam legam?
Ember dua-duanya lah.
Beta kasi kecap buat kamong berdua ini. Oh. Biar ada kerjaan, biar ada kerjaan. Suruh-suruh beta lagi. Gue terpaksa, Vin. Maafin gue. Gue tahu gue manusia.
Yang bohongin lo. Lo berhak kok marah.
Sama gue, lo benci sama gue.
Lo tau gak?
Lu udah buat gue jadi manusia paling konyol dan bodoh di acara ulang tahunnya Rara.
Gue terpaksa ngelakuin ini semua, maafin gue.
Kalau gitu berarti ada yang maksa lo.
Untuk nuker kado gue buat Rara.
Siapa yang nyuruh lo?
Buat tuker kado gue buat Rara.
kita harus balas kantor
kita harus balas kantor
kita harus balas kantor
Itu orang.
Apa bukan ta?
Jam segini pas malam tahun baru.
Kok ada orang masuk ke gedung sekolah?
Tapi kalau beneran muda-mudi.
Wah, perlu diperiksa ini.

kita lihat ali punya hidup ini senang bahagia sekali
Lagi masak. Ya oke, fine. Tuh, ayo dong biar rame gitu loh. Ini juga di
Sini deh, gue nyalain. Coba hati-hati, gue gak mau kena. Man.
Ke arah sana, Man, ya. Sana, sana, sana. Kena gua, Man. Sana. Iya. Udah. Awas. Wow, seru kan? Belum juga. Happy New Year! Dah, habis kan? Happy New Year, guys. Oh, udah gitu doang. Mau lagi? Enggak. Nih gua. Nih. Ayo.
Ale punya hidup ini senang, bahagia sekali.
Makanya bareng-bareng ah.
Pizza ini toh buat yang.
Punya rumah ini.
Eh kembar, dari tadi lo berdua.
Satu jagung diputerin.
Empat tangan. Ini tukeran.
Kalau gini nggak ember. Enggak. Nggak mau ah.
Sausnya sudah mau habis.
Terima kasih. Bentar ya. Ya.
Pakai es enak nih kayaknya.
Itu arangnya habis loh. Ambil dulu.
Kurang. Ya, kurang.
Di dapur ya? Oke. Ada kan?
Ada dong. Cek dulu ya.
Biar lo tenang sedikit. Soalnya.
Agak bete aja sih.